Polisi menyelidiki penyebab kebakaran sebuah pabrik korek di Kabupaten Tangerang, Banten pada Selasa sore.
Lima orang telah diperiksa, sementara itu proses pemadaman hingga kini masih dilakukan.
Banyaknya material mudah terbakar dan juga sulitnya pasokan air membuat api sulit dijinakan.
Hampir 17 jam petugas Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Tangerang berjibaku memadamkan pabrik korek api di kawasan industri Laksana, Paku Haji, Kabupaten Tangerang, Banten.
Proses pemadaman api baru mencapai 60%.
Banyaknya material yang mudah terbakar ditambah sulitnya pasokan air membuat petugas kesulitan menjinakkan si jago merah.
Selain itu, sumber api yang berasal dari material gas dan plastik juga tertutup reruntuhan bangunan.
Petugas menggunakan cairan busa guna mempercepat pemadaman.
Update terbarunya untuk terkini, situasi dan kondisi sudah terkendali.
Tinggal 40% lagi juga selesai ini.
Untuk kesulitannya itu tadi, bahan yang terbakar tertindih reruntuhan.
Jadi agak sulit, kita harus diurai dulu.
Baru bisa kita padamkan.
Sementara itu, polisi masih mendalami keterangan saksi yang mengatakan api diduga berasal dari bagian penyortiran korek hingga membakar seluruh isi gudang.
Meskipun sedang ada aktivitas, para karyawan berhasil keluar melalui pintu belakang.
Saat api berkobar.
Nah, ini masih dalam tahap penyelidikan ya.
Hari ini kami sudah memanggil orang, manajer, pengawas, dan beberapa karyawan.
Kemudian karena apinya besar, kaget, terlempar.
Nah, terlempar baru menyebabkan kebakaran.
Tapi ini baru diduga, tapi ada lagi sebagai informasi.
Bahwa pada saat penyortiran tersebut lihat ada percikan api di bagian korek gasnya itu.
Mau dipadamkan mengenai apa, tapi ternyata api sudah membesar.
Sebelumnya, kebakaran hebat terjadi di pabrik korek api yang berada di kawasan industri Laksana Business Park pada Selasa sore.
Sumber api untuk sementara diduga berasal dari percikan korek hasil produksi dari tempat penyortiran barang.
Kebakaran juga menghanguskan 11 unit kendaraan roda 2 dan 2 unit kendaraan roda 4.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.